Yang satu ini tak kalah viral.
Aksi seorang pengemis tua di Brebes, Jawa Tengah.
Yang membeli emas menjadi buah bibir di media sosial.
Pengemis bernama Januri asal Desa Baros,
Kecamatan Ketanggungan, Brebes.
Membawa dua karung uang.
Saat datang di toko emas Rama pada Rabu kemarin. Bandung.
Meski penampilannya kurang meyakinkan,
Pelayan toko tetap melayani Januri.
Saat dilihat, dalam karung berisi uang receh.
Pecahan 2.000, 1.000, sampai koin 500-an.
Setelah dihitung selama 2 jam oleh enam orang pelayan.
Uang yang dibawa Januri ternyata berjumlah
Juta rupiah.
Dengan uang tersebut, Januri membeli emas.
Sebanyak 28 gram dalam bentuk kalung 10 gram.
dan gelang delapan belas gram
18 gram. Kita sempat menanyakan itu uang dari
Mana dan dia jawab hasil.
Ya, per operasi.
Khususnya di daerah.
Juga nggak tahu. Pas datang sini.
Jam 7 itu ya?
Bawa dua karung. Bawa dua karung. Dan
Kita layani dengan benar-benarnya seperti pembeli.
Pada umumnya kita tidak membedakan.
adalah pita biasa

Hingga hari ini rumah tempat tinggal Januri belum bisa dilacak.
Ditengarai, Januri mengemis di tempat lain yang jauh dari tempat tinggalnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.